Jadi kau tidak dendam kepada Prabu Siliwangi?
Padahal Prabu Siliwangi sudah membuat kekacauan ini.
Dan membuat orang tuamu telah tiada.
Tidak, Paman. Aku tidak mendendam terhadap Prabu Siliwangi.
Orang tua aku berpesan sebelum meninggal.
Bahwa ini bukan kesalahan Prabu Siliwangi.
sebelum ada kecemasan attempting local program
Sebaiknya kita pusatkan serangan kita pada Irma agar perhatian Nimas Rara Santang terbagi.
Bersiaplah kalian. Satu, dua, tiga.
Rai Surawisesa.
Sudah cukup, hentikan.
Selama ini aku sudah bersabar.
Karena selama ini aku menganggapmu sebagai saudaraku.
Malah kamu balas menjadi kebencian.
Kita ini saudara.
Sebaiknya kita tidak bermusuhan seperti ini.
Apakah hukuman selama ini?
Itu belum cukup menyadarkan kalian.
Rai Surawisesa.
Aku tidak akan segan-segan untuk melumpuhkan kalian semua.
Aku juga akan pergi dari sini.
Dan akan aku bawa perempuan bodoh ini menjadi sanderaku.
Nyimas Rara Santang Putri Siliwangi.
Berhenti, jangan bawa dia.
Kamu benar-benar curang.
Nyai Muni. Aku tidak peduli.
kami akan membuatmu menjadi saudara
Aku
kamu benar benar curangnya
aku tidak peduli
Aku
Ada kayu bakar kalau kurang. Oh ya, terima kasih, Nak.
Sudah itunya daunnya? Ini, Nyai. Iya, sebentar.
Terima kasih, Paman.
Rumahku sekarang terlihat lebih baik.
Aku tidak perlu khawatir rumahku roboh.
Agar Pajajaran kembali aman dan sejahtera.
Tentu saja, Paman.
Aku selalu mendoakan Prabu Siliwangi dan penggawanya.
Agar mereka bisa menjadi pemimpin yang hebat dan adil.
Dan juga mementingkan rakyatnya.
Jadi kau tidak dendam.
Kepada Prabu Siliwangi.
Padahal Prabu Siliwangi.
Sudah membuat kekacauan ini.
Dan membuat orang tuamu.
Tidak, Paman.
Aku tidak mendendam terhadap Prabu Siliwangi.
Orang tua aku berpesan sebelum meninggal.
Bahwa ini bukan kesalahan Prabu Siliwangi.
Pasti akan lega.
Mendengar kata-katamu ini.
Memangnya Paman kenal Prabu Siliwangi?
Paman sangat mengenal.
Kalau begitu titipkan salamku pada Prabu Siliwangi.
Aku dan adikku selalu mendoakan keselamatannya.
Akan Paman sampaikan.
Kepada Prabu Siliwangi.
Aku sudah membuatkan makanan.
Aku kehilangan jejak.
Aku terpaksa menyamar lagi.
Ini jalan satu-satunya.
Agar aku bisa segera menemui Jagur Dipa.
Dan menolong mereka.
Kalau tidak kulumpuhkan sekarang.
Dia akan terus mencari keberadaanku.
Sedang apa kau di sini?
Mengapa dia ada di sini?
Jangan-jangan dia adalah putri.

Setidaknya aku udah melukaimu.
Itu sebagai bukti.
Bahwasanya putrinya adalah pengkhianat.
Panglima dipecat, aku akan menggantikannya.
Nyai Muni, kamu tidak akan bisa pergi jauh.
Sebaiknya kamu menyerah saja.
Beraninya kau meremehkan kemampuanku.
Paman, ke mana mereka?
Musuh tidak usah dicari.
Yang dicari itu teman.
Biarkan mereka pergi. Ya.
Terima kasih atas nasihatmu.
Sekarang aku akan mengikutimu.
Menghabisi pasukan Mongol itu.
Paman harus tahu.
Apa alasan Paman mau membantuku?
Karena paman harus yakin.
Mana yang benar dan mana yang salah.